Iya, dulu kan ibu sembuh karena sumpit ini.
Siapa tahu sumpit ini bisa menyembuhkan mereka.
Woi, balik. Woi, ke mana lu?
Sudah.
Kalian tidak boleh main hakim sendiri.
Mereka serahkan ke polisi.
Kalau bukan karena labu dari Juragan Toro.
Pasti kita masih miskin ya, Bu?
Iya, ibu masih ingat persis isi dari lagu-lagu itu.
Ada koin emas, emas batangan, perhiasan, berlian, banyak banget ya.
Kita harus dapetin labu itu biar papa makin kaya.
Iya, Pa, biar aku gak diledekin terus sama temen-temen aku.
Ya udah, kita harus cari Toro sendiri.
Kalian memang manusia serakah.
Pah, gimana caranya untuk kita pinta labu dari Juragan Toro?
Tenang, ayah punya cara.
Ikutin ayah aja.
Ayo, ayo, bangun.
Makasih ya, kamu udah selamatin aku.
Yuk, kamu ikut ke rumah aku.
Aku kenalin sama ayah aku, Juragan Toro.
Hati-hati makanya kalau jalan.
Terima kasih sudah menyelamatkan anak saya.
Sama-sama, itu sudah kewajiban saya untuk menolong sesama manusia.
Memang anak saya didik dari kecil itu.
Oh ya, sebagai ucapan terima kasih.
Saya hanya bisa memberikan pot buah labu untuk kalian.
Sebentar saya ambil dulu ya.
Tolong dibantu, tolong dibantu. Iya.
Agak berat ini ya.
Aduh, jatuh.
Oh iya, tapi ingat.
Kalian hanya boleh membuka labu ini ketika sudah sampai di rumah.
Rumah langsung saya buka.
Terima kasih, Pak.
Baik-baik ya kamu ya.
Saya permisi, Pak.
Hati-hati di jalan ya.
Pak, sebentar lagi kita akan menjadi tambah kaya.
Kita buka di sini aja, Wan.
Ayo kita buka sekarang.
Pagi, semangat kerja ya.
Pelan-pelan, pelan-pelan.
Tadi ada monster.
Di mana monsternya?
Ayo tunjukin di mana monsternya.
Ya udah deh.
Eh, tunggu, hati-hati kalian.
Itu, itu.
Kok kayak kenal ya?
Ibu, ini Juragan Dharma sama Iwan.
Itu juragan sama Iwan.
Ini bukan monster.
Gak mau ah.
Siapa suruh jadi orang jahat?
Gimana nih, Bu?
Ya ampun, Tegar. Ini.
Bangun, Juragan. Aku takut.
Gimana?
Luka Iwan udah sembuh, Pak. Papa juga.
Selamat. Makasih ya, Tegar.
Aku senang Juragan sama Iwan sudah sembuh.
Makasih ya, Tegar.
Makasih ya, Emi.
Aku sering berbuat salah.
Apalagi berbuat jahat kepada kalian.
Yang berlalu biarkan berlalu.
Yang penting sekarang Juragan dan juga Den Iwan.